Presiden Joko Widodo melakukan kunjungan kerja ke dua negara.
Yakni Beijing, Tiongkok dan Riyadh, Arab Saudi.
Salah satu agendanya adalah membahas kelanjutan proyek kereta cepat Bandung-Surabaya dengan Tiongkok.
Presiden Joko Widodo didampingi Ibu Negara Iriana Jokowi.
Berangkat dari Bandara Internasional Soekarno-Hatta pada Senin pagi.
Menurut Menteri BUMN Erick Thohir kepada cnnindonesia.com,
Presiden Jokowi akan membahas kelanjutan proyek kereta cepat Bandung-Surabaya.
Yang akan dilakukan dalam pertemuan bilateral antara pemerintah Indonesia dengan Tiongkok.
Erick menuturkan pembahasan akan berfokus pada perbaikan struktur kerjasama kereta cepat.
Termasuk terkait tanggung jawab Bunga.
Selain ke Tiongkok, Jokowi juga akan melanjutkan kunjungan kenegaraan ke Riyadh, Arab Saudi.
Jumlah isu prioritas yang akan kita bahas dengan RRT antara lain.
Peningkatan ekspor Indonesia, peningkatan investasi, dan pembangunan ketahanan pangan.